Sementara itu, seorang pemuda di Kudus, Jawa Tengah tertangkap basah.
Tengah mencuri pakaian dalam wanita yang sedang dijemur.
Aksi pelaku kepergok warga yang sedang melakukan patroli di desa.
Saat digeledah, warga menemukan belasan bra beraneka warna dan ukuran dari jok motor pelaku.
Kapolres Kudus AKBP Aditya Senin siang menyatakan,
Peristiwa ini terjadi Jumat dini hari lalu di Desa Undaan Lor Kudus.
Polisi tidak menahan pemuda 25 tahun berinisial CH itu karena tidak ada warga yang melapor.
Kepada polisi, pelaku mengaku motif pencurian adalah untuk koleksi pribadi.